Produktif dan aman COVID. Ini yang kita inginkan.
TNI, Polri ada di setiap keramaian-keramaian.
Untuk lebih mendisiplinkan masyarakat.
Indonesia sedang bersiap menghadapi era normal yang baru.
Atau new normal dalam kondisi pandemi virus COVID-19.
Hal tersebut diharapkan akan kembali menggerakkan.
Kegiatan perekonomian yang lajunya sempat terpuruk.
Di kuartal pertama tahun ini.
Lantas, apakah era new normal ini menjadi kabar baik?
Bagi perekonomian Indonesia.
Hal itu tergantung kesiapan Indonesia untuk hidup berdampingan.
Dengan virus corona yang hingga kini belum ada vaksinnya.
Dikutip dari detik.com, jika dilihat dari sudut pandang ekonomi,
Kegiatan pembatasan secara terus-menerus.
Memberikan dampak buruk bagi ekonomi.
Sebagai jalan tengah yang dipilih pemerintah.
Kegiatan normal baru di tengah pandemi.
COVID-19 memang berpotensi untuk memulihkan perekonomian.
Namun tetap ada resiko peningkatan kasus positif virus corona.
Untuk itu pemerintah mengutus TNI dan Polri.
Untuk mengamankan masyarakat yang berada di keramaian.
Serta membatasi kapasitas pengunjung di tempat-tempat usaha.
Tempat usaha wajib mengumumkan berapa kapasitas.
Kalau tadinya mungkin 10.000, sekarang diumumkan hanya 5.000.
Gimana tahunya itu sudah 5.
Nanti satpam-satpam di depan akan menghitung.
Kalau sudah lewat maka yang di atas 5.000 ngantri dulu di luar di sebuah tempat.
Nanti orang keluar dia masuk.
Pemerintah juga telah mengeluarkan panduan untuk para pelaku usaha.
Yang hendak mempekerjakan kembali karyawannya.
Tetap dengan panduan kesehatan demi mencegah peningkatan kurva pasien positif COVID-19.
Asosiasi Pengusaha Indonesia pun menyambut baik kebijakan tersebut.
Dan siap untuk bekerja sama dengan pemerintah.
Agar tempat usaha tidak menjadi pusat penyebaran virus.
Jika pemerintah berhasil memperlakukan era normal yang baru atau new normal.
Tanpa membuat kasus positif virus corona melonjak.
Indonesia bisa keluar dari ancaman pertumbuhan ekonomi negatif sepanjang 2022.